BMKG Wilayah 1 Medan mencatat terjadi gempa berkekuatan magnitudo 6,7 pada pukul 4 lewat 9 lewat 21 detik waktu Indonesia bagian Barat.
Di Pulau Hibala, gugusan Pupau Pulau Batu 161 km Tenggara, Kabupaten Nias Selatan, Sumatera Utara pada Senin.
Gempa susulan dengan kekuatan lebih rendah juga terjadi hingga 6 kali.
BMKG menganalisis berdasarkan lokasi epicenter dan kedalaman hipocenter, gempa bumi yang terjadi merupakan kenis dangkal.
Akibat adanya aktivitas subduksi lempeng dengan mekanisme pergerakan naik.
Pasca gempa magnitudo 6,7 terjadi 6 kali gempa susulan yang magnitudonya terus menurun.
Pusat gempanya itu terletak di 0,71 lintang selatan, 98,50 bujur timur.
Atau tepatnya mungkin sekitar selatannya Pulau Hibala atau dan Pulau Batu seperti itu.
Dari hasil pantauan BMKG sampai saat ini,
Sudah terjadi 6 kali gempa susulan yang pada grafiknya menurun.
Pasca gempa bumi yang mengguncang Nias Selatan, BPBD Sumatera Utara belum mendapatkan laporan adanya kerusakan pada bangunan maupun fasilitas umum.
Tidak juga ada laporan korban jiwa maupun luka-luka di sejumlah daerah terdampak gempa.
Hingga saat ini tercatat wilayah terdampak gempa dengan skala 6 MMI ada di Pulau Hibala, Nias Selatan.
Disusul Pulau Batu-Batu.
Pulau Batu Barat, Tanah Masa, Kabupaten Nias Selatan dan Siberut Barat.
Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat dengan skala 5 MMI.
Jadi sampai dengan saat ini kita kira-kira pukul berapa nih? 11.23.
Kita sesuai dengan informasi konfirmasi dari semua.

Itu sampai dengan saat ini dampak ataupun korban dari gempa.
Nias tersebut itu tidak ada.
BPBD Sumatera Utara masih terus memantau perkembangan yang dilaporkan oleh BPBD Kabupaten Nias Selatan.
Karena lokasi terdampak berada di gugusan pulau-pulau.
Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.